Yang juga menjadi sorotan saudara, transaksi narkoba jenis sabu seberat 100 kg terekam kamera pemantau.
Untuk menghindari kecurigaan warga, pelaku menggunakan halaman sebuah masjid sebagai lokasi transaksi.
Kamera pengawas atau CCTV sebuah rumah ibadah di Kota Medan, Sumatera Utara ini merekam detik-detik transaksi narkoba.
Yang dilakukan Murtala Ilyas pada tanggal 13 Februari 2024 lalu.
Mengenakan pakaian seolah-olah hendak beribadah, pria 42 tahun ini memarkirkan kendaraannya di halaman rumah ibadah.
Di lokasi yang sama sudah menunggu sebuah mobil warna hitam yang mengangkut narkoba jenis sabu.
Kemudian transaksi dilakukan dengan total keseluruhan narkoba mencapai 100 kg.
Narkoba jenis sabu ini kemudian dibawa ke sebuah rumah di klaster Gebang.
Taman Sari, Medan, Sumatera Utara, hingga akhirnya digerebek Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Barat.
Di situlah dia melakukan transaksi 100 kg narkotika ini. Jadi jaringan Murtala ini merupakan jaringan internasional, di mana Murtala ini langsung berkoordinasi dan bertemu dengan Big Boss langsung di negara Malaysia.